Enggak juga nggak masalah.
Nyomud teh kan mual. Iya mual. Gue nggak tahu kapan terakhir kali gue dapat puas loh, ha? Kayaknya udah lama banget juga. Ah, malas gue minum minuman lo, pegang.
Ngapain masih di sini? Eh, dah nanya. Nyomud, coba di ini lagi nyomud teh. Nyomud teh mual kan bener?
Terus perutnya sakit kan?
Itu namanya nyomud teh hamil alias handun.
Sayang, bisa jadi yang diomongin Surti tadi benar.
Kamu lemes gini tuh kenapa?
Apa kamu karena bahagia banget?
Ini adalah saat yang
Saat yang Mas tunggu-tunggu.
Iya, Mas ingin sekali punya anak dari kamu.
Kalau Mas akan dapat.
Anugerah seperti ini.
Kamu bener-bener hamil ya?
Kita akan periksa.
Ke dokter kandungan.
Habis deh gue kalau ternyata beneran gue hamil.
Kalau gue sampai hamil.
Dan harapan gue untuk dapetin dia.
Kalau Mas ingin.
Biar dia cantik.
Seperti kamu dengan Reva.
Kalau kamu sendiri pingin anak apa?
Laki apa perempuan?
Heh, aki-aki bangkotan.
Gue males banget punya anak dari lo.
Mau laki mau perempuan gak masalah.
Dia lahir dengan sehat.
Kamu lebih baik istirahat.
Karena ini udah malam.
Jadi kamu boleh bobo.
Banget cewek.
Kamu kenapa sih?
Kamu marah ya sama aku gara-gara tadi aku gak ngebelain kamu?
Aku tuh kayak gitu karena aku terpaksa.
Aku tuh gak mau kamu sama Tristan tuh berantemnya keterusan.
Itu kesannya aku yang salah.
Aku yang ngada-ngada.
Aku cuma gak mau.
Kamu sama Tristan nanti ke depannya gak enak.
Karena kalian ini sekarang satu klub.
Apalagi kamu ketuanya.
Dan gimana pun juga.
Asal kamu tahu.
Gak bakal pernah ada orang.
Gak akan pernah ada yang bisa.
Mungkin aku gak cinta lagi sama kamu.
Tatap aku, Sin.
Aku takut kamu marah.
Kal. Aku gak mau kamu marah sama aku.
Aku gak akan marah sama kamu.
Asal kamu janji satu hal sama aku.
Jaga nama baik aku.
Jangan permaluin aku kayak tadi depan semua orang.
Itu gak enak sih.
Kalau kamu ngakuin itu semua.
Itu baru namanya cinta sejati.
Sekarang kamu masuk ya.
Masalah buat lo gue di sini.
Mau ada lo atau enggak juga.
Gak masalah buat gue.
Tuh gue mau ngobrol sama Cindy.
Tadi katanya mau pulang.
Ada apa, Tan?
Kamu ingat nggak kalau kita tuh masih punya utang?
Dan kamu jangan sampai nyalahin kontrak loh.
Jadi sekarang ada apa-apa.
Harus dengan persetujuan dia ya?
Yaelah, posesif amat jadi cowok.
Kapan jadwal latihan sama manggungnya.
Kamu nggak ngapain di sini ya?
Lo gak ngerti maksud Cindy barusan?
Masa perlu gue anterin sih? Hah?
Aku pulang dulu ya.
gak sabar banget pengen duet bareng sama kamu
Maafin aku, tapi perjanjiannya tuh udah dibuat dari.
Udah. Ya.
Kalau kamu udah kelar manggung.
Ya udah kamu masuk Ki.
Aku nggak mau pulang kalau kamu belum masuk.